Sekretaris Jenderal PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto memandang dukungan yang diberikan Partai Persatuan Pembangunan terhadap bakal calon Presiden Ganjar Pranowo sebagai sebuah hal positif.
Hasto menuturkan PDIP mencatat salah satu landasan P3 mendukung Ganjar.
Yakni ingin menitipkan prinsip amar ma'ruf nahi munkar kepada Gubernur Jawa Tengah itu untuk diimplementasikan dalam tatanan politik pemerintahan di masa depan.
Kami sangat memberikan apresiasi yang setinggi-tingginya atas dukungan dari Partai Persatuan Pembangunan dan sebelumnya Partai Hanura juga telah memberikan dukungan.
3 hari yang lalu saya sudah bertemu dengan Bapak Usman Sabta, Ketua Umum dari Partai Hanura.
Menyampaikan salam dari Ibu Megawati Soekarno Putri dan juga dibahas.
Bagaimana dukungan dari Hanura tersebut.
Dukungan dari Partai Persatuan Pembangunan menunjukkan bagaimana kedua partai memiliki rekam jejak sejarah yang sangat panjang.
Bagaimana antara PDI saat itu dan P3 merupakan partai yang menjadi korban dari pemerintahan Orde Baru.
Sehingga dari kantornya pun kami bertetangga dan hubungan yang sangat baik antara Ibu Megawati Soekarno Putri.
Dengan tokoh-tokoh P3, baik itu dari Pak Hasan Mitarum almarhum, Bapak Amsahas, maupun juga Mbah Maimun almarhum berjalan dengan baik.
Apalagi kalau kita lihat spirit dari P3 yang memberikan dukungan kepada Pak Ganjar untuk mendorong.
Bagaimana prinsip-prinsip amar ma'ruf nahi mungkar itu dapat dikedepankan di dalam kebijakan pemerintahan.